Banjir setinggi 2,5 meter masih menggenangi Kecamatan Priok, Kota Tangerang, Jawa Barat.
Meski sejumlah bantuan logistik telah disalurkan, warga mengaku masih kekurangan logistik.
Terutama barang kebutuhan khusus untuk bayi dan anak-anak.
Hingga Rabu pagi, banjir di RW 08 Perumahan Periuk Damai, Kecamatan Periuk, Kota Tangerang, Jakarta Barat masih terendam banjir.
Banjir setinggi 2,5 meter menggenangi kawasan tersebut sejak 3 Februari.
Selain disebabkan oleh intensitas hujan yang tinggi, banjir juga disebabkan oleh meluapnya Kali Ledug dan jebolnya tanggul Danau Situ Bulakan.
Sebanyak hampir 1.200 jiwa yang terdiri atas 270 kepala keluarga terkena dampak banjir dan 250 di antaranya mengungsi di Masjid Al-Jihad.
Sementara itu, meski bantuan logistik berupa makanan, obat-obatan, tenaga medis, dan air bersih telah disalurkan.
Namun warga mengaku masih membutuhkan bantuan untuk keperluan sekolah anak, susu, serta popok bayi. Kalau anak-anak kayaknya Bu ya yang sekolah itu kayak.
Seragam, sepatu itu banyak yang kerendam, Bu. Soalnya kalau dulu-dulu kita kan bisa pelan-pelan gitu, Bu. Kita selamatin lah buat anak-anak sekolah dulu. Kalau ini berhubung kita cepet airnya, jadi kita udah nggak.